Saudara, petugas gabungan menangkap satu lagi tersangka pembunuhan calon siswa Bintara TNI AL, Iwan Sutrisman Telaumbanua yang terjadi Desember 2022 lalu.
Usai digeledah dan dilakukan interogasi lapangan, Alpin langsung digelandang ke Mapolres Kota Sawahlunto untuk penyidikan lebih lanjut.
Sementara itu, suasana duka menyelimuti rumah almarhum calon siswa Bintara TNI AL Iwan Sutrisman Telaumbanua.
Orang tua Iwan berharap jasad anaknya bisa ditemukan dan dibawa pulang ke Nias.
Telaumbanua berharap pelaku bisa dihukum mati.
Kepentingan kami sebagai orang tua korban ini supaya didapatkan mayat dan dikembalikan ke kampung sendiri, ke halamannya.
Penipuan antara anggota TNI Angkatan Laut POM. Ada area Marsal ini dihukum mati.
Soal kasus pembunuhan ex calon siswa Bintara TNI AL Iwan Sutrisman.
Sudah terhubung jurnalis Kompas TV, Hendrik Yanto Halawa.
Selamat pagi, Hendrik. Ini bagaimana pantauan Anda di sana terkait dengan perkembangan terkini?
Penyelidikan kasus pembunuhan ini?
Iya, selamat pagi Ian Rahman dan saudara.
Dan perlu kami laporkan pada pagi ini bahwa informasi yang terakhir.
Di mana pelaku dan keluarga korban ini saat ini sudah berada di Kota Padang.
Di mana kemarin memang dari Pomal atau Lanal sendiri sudah bersilaturahmi dengan keluarga korban di rumah duka.
Memang diakui bahwa di rumah duka saat ini sangat sangat sedih sekali.
Yang mana telah kehilangan satu anggota keluarganya. Begitu, Yan.
Hendrik, lalu apa kemudian
Yang menjadi kepentingan keluarga terbang ke Padang.
Apakah untuk kepentingan penyidikan atau juga ada tes DNA dan lain-lain?
Ya, update terakhir bahwa sesuai dengan informasi dari Danlanal bahwa
Pelaku dan korban ini akan dibawa ke Padang.
Dan seluruh pemeriksaan ataupun apa yang akan dilakukan oleh penyidik.
Akan dilakukan di Padang dan bukan di Lanal Nias.
Jadi keseluruhan ini pemeriksaan ataupun bagaimana penyelidikan-penyelidikan lainnya.
Itu dilakukan di Padang, begitu Yan.
Hendrik, ini sudah lebih dari 1 tahun sebetulnya ketika korban memang tidak ada kabar.
Lalu bagaimana dengan korban sendiri?
Karena memang sebelumnya ada informasi terkait dengan tuntutan.
Bahkan pihak keluarga meminta para pelaku dituntut hukuman mati.
Bagaimana tuntutan pihak keluarga korban sebetulnya, Hendrik?
Ya, keluarga korban kemarin berpesan kepada
Kepada Pomal bahwa jasad anaknya ataupun kerangka.
Satu kerangka anaknya harus ditemukan oleh polisi atau dari Pomal sendiri.
Dan ini jasadnya atau kerangkanya ini harus dikembalikan ke tanah kelahirannya.
Selain daripada itu tuntutan pertama.
Tentu yang kedua, bahwa seluruh pengeluaran atau pembiayaan.
Sudah dilakukan oleh orang tua korban ini harus dikembalikan.
Jadi itu tuntutan kedua.
Dan tuntutan ketiga, mereka meminta kepada auditor militer.
Untuk menghukum mati tersangka pelaku pembunuhan ini.
Baik satu orang ataupun lebih daripada satu orang.
Artinya hingga kini penyelidikan masih
Dan penyidikan masih terus dilanjutkan di dua tempat.
Di Nias dan juga di Sumatera Barat.
Terima kasih jurnalis Kompas TV.
Hendrik Yanto Halawa melaporkan langsung dari